Mendapatkan perhatian khusus dari Presiden Joko Widodo.
Dalam acara BUMN Startup Day yang digelar pada September 2020.
Presiden Jokowi mengatakan tahun 2023 akan menjadi tahun yang gelap.
Lembaga-lembaga internasional menyampaikan tahun ini, tahun 2022, sangat sulit.
Tahun depan mereka menyampaikan akan lebih gelap.
Krisis pangan, krisis energi, krisis finansial, COVID yang belum pulih.
Dan akibatnya kita tahu.
Menurut astrologi Tiongkok, tahun 2023 adalah tahun kelinci air.
Pakar Feng Shui Julius Fang membenarkan pernyataan Presiden Jokowi.
Menurutnya, tahun kelinci air memiliki potensi masa sulit.
Oke, berbicara tentang astrologi dulu ya.
Dari berbicara tentang astrologi, energi tahun ini dan susunan planet tahun ini memang benar.
Akan menimbulkan adanya potensi resesi global.
Seperti itu. Jadi Pak Jokowi nggak salah.
Tetapi kalau kita lihat, the worst case itu sudah kita dapatkan pada saat tahun 2020.
Itu yang paling menakutkan di sana.
Oke, jadi 2023 ini kita bayangkan nanti akan ada juga potensi itu dan kita prediksi adalah di April sampai dengan Oktober.
Di mana sampai April sampai Oktober, di mana pada saat itu terjadi.
Mungkin dampak awalnya seperti layaknya ekonomi mulai terkena dampak pandemi seperti itu.
Tetapi mungkin nanti sampai menjelang akhir tahun, ekonomi akan seperti tahun.

dalam dunia fad ada sejumlah show yang berpotensi mengalami keberuntungan dan ada yang berpotensi mengalami cong
Tahunnya ada sejumlah show yang berpotensi mengalami keberuntungan dan ada yang berpotensi mengalami ciong.
Dalam dunia Feng Shui, Ciong bukan berarti sial, melainkan perubahan besar.
Sehingga para show yang diprediksi mengalami ciong harus melakukan persiapan diri yang baik dalam menghadapi beragam tantangan di tahun 2020.
Menurut Julius Fang, di tahun kelinci air ada 5 shio yang akan mengalami ciong.
Yaitu ayam, naga, kuda, tikus, dan kelinci.
Langkah terbaik dalam menghadapi perubahan tersebut adalah persiapan yang matang.
Sebagai contoh, jika
Show tersebut ingin berbisnis, maka harus memperkaya ilmu manajemen atau belajar dari ahli.
Para shio yang berpotensi ciong juga baik untuk menjaga suasana hati tahun ini karena akan menghadapi tantangan yang berat.
Selain itu, beberapa shio yang diprediksi akan mendapatkan kelancaran adalah anjing, tikus, kambing, dan monyet.
Mereka disarankan untuk memanfaatkan keberuntungan tahun ini dengan baik dan juga berbagi keberuntungan dengan cara membantu orang lain.
Karmel Mursalim, Arif Yunan,